Datang ke kampus, dan kampus memang perlu ngundang.
Ini berbeda dengan kampanye.
ini berbeda dengan kampanye
Yang dikerjakan di sini bukan sebuah kampanye.
Karena kan memang tidak ada alat peraga, tidak ada ajakan untuk memilih.
Tapi ini adalah tempat di mana arah ke depan dibahas.
Prioritas ke depan dibahas.
Dan masyarakat ilmu seperti kampus adalah tempat yang tepat untuk melakukan itu.
Jangan ada rasa takut di dalam berekspresi.
Selama ekspresi itu adalah untuk memajukan masyarakat.
Dan sikap kritis pada siapa pun, badan mana pun termasuk pemerintah adalah sesuatu yang normal.
Karena itu jangan dijadikan sebagai pencemaran nama baik.
Tapi justru itu dijadikan sebagai wahana untuk menjelaskan lebih lengkap.